Sinta Indrianti, seorang pegiat sepeda lipat.
Merasa bersyukur dengan adanya penambahan jalur sepeda di jalanan ibu kota.
Saat ini jalur sepeda telah ada di 17 ruas jalan dengan total jarak 63 km.
Sinta dalam seminggu menggunakan 3 harinya untuk bersepeda saat akan bekerja.
Sinta juga tergabung dalam komunitas pekerja bersepeda atau Bike to Work.
Kali ini saya ikut bersepeda menyusuri jalan sepeda di jalur fase 3, Jakarta Selatan.
Saya habis menyusuri jalur sepeda, ada 3 fase jalur yang sudah diresmikan oleh Pemprov DKI Jakarta sejak bulan November.
Namun memang jalur sepeda yang sudah ada ini bisa dikatakan masih kurang ramah untuk para pesepeda.
Nah, dengan adanya garis, oh kita aman di sini.
Nah, ini jalur kami kan itu.
Memang di beberapa titik perlu ada perbaikan.
Juga ada drainase yang masih kayak yang beton-beton gitu ya.
Dia lebih tinggi elevasinya dibandingkan jalur jalannya.
Terlalu mepet ke kiri, kena drainase, ke kanan disambar mobil.
Aturan jalur sepeda telah dibuat dalam Peraturan Gubernur Nomor 128 Tahun 2019 tentang penyediaan lajur sepeda.
Namun masih banyak pengendara yang menggunakan jalur sepeda.
Bahkan parkir di atasnya.
Padahal denda tilang dan retribusi sudah diterapkan bagi yang melanggar.
Jadi akan ada dua untuk yang tidak dedicated lane untuk jalur sepeda.
Ada dua modelnya.
Ada sifatnya yang marka solid.
Untuk marka yang tidak putus-putus jika dilakukan penerobosan oleh sepeda motor maupun roda 4.
Ini artinya melakukan pelanggaran dan ini dikenakan sanksi.
Sementara pengamat transportasi dan juga Ketua Dewan Transportasi Kota Jakarta menilai
Penempatan jalur sepeda yang sejajar dengan jalur kendaraan bermotor.
Merupakan salah satu faktor rendahnya tingkat keamanan.
Karena level daripada jalur sepeda dengan jalur kendaraan bermotor itu masih satu level.
Maka tingkat keamanannya memang tidak terlalu tinggi.
Mungkin akan sangat bagus kalau itu bisa segregated ya.
Terpisah sehingga benar-benar.
Aman untuk menggunakan sepeda.
Tidak hanya aturan dan penindakan tegas saja.
Namun penempatan jalur sepeda yang dipisah dengan pengendara motor.
Serta penempatan di jalur alternatif dapat meningkatkan keamanan bagi pengguna sepeda. Rizky Renardi,